Saudara, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri berbicara soal sikap politik partainya berada di dalam atau luar pemerintah selanjutnya.
Dalam pidato penutupan Rakernas kelima PDI Perjuangan di Ancol, Jakarta Utara,
Megawati tak menyampaikan sikap PDI Perjuangan secara tegas berada di dalam atau di luar pemerintahan selanjutnya. Apalagi dalam melaksanakan ajaran-ajaran revolusi Bung Karno.
Namun, ia menilai sikap politik PDI Perjuangan terkait pemerintahan ke depan perlu perhitungan yang matang.
Megawati menyebut akan memainkan dulu soal sikap politik. Dipilihnya Pancasila. Ini kan juga kan sikap politik partai.
Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani angkat bicara soal kelakar ibunya.
Megawati Soekarno Putri yang memintanya bergantian menjadi ketua umum.
Di sela-sela Rakernas kelima PDIP di Ancol, Jakarta Utara.
Banyak soal pernyataan itu.
Puan hanya menjawab singkat dan meminta doa untuk kansnya menjadi Ketua Umum PDIP penerus sang ibu.
Sementara soal kerjaannya yang kerap ke luar negeri.
Puan menyebut itu merupakan tugas negara sebagai Ketua DPR.
Yang harus banyak menghadiri kegiatan internasional bersama Ketua DPR negara lain.
Soal pernyataannya Ibu pas pidato politik.
Puan akan gantiin ibu atau gimana?
Ya, saya kan tugas ke luar negeri.
Karena memang sebagai ketua DPR ada event-event apa.
Conference internasional bersama ketua DPR yang lain.
Jadi memang semua hal yang terjadi di DPR tentu saja sudah sepengetahuan saya.
Sebelumnya, Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri berguyon saat menyapa anaknya.
Di Rakernas kelima PDI Perjuangan.
Awalnya Megawati bercerita soal Puan yang kerap ke luar negeri dalam bertugas.
Dan kemudian bergurau soal tukar posisi ke Puan untuk menjadi Ketua Umum PDI Perjuangan.
Wah, pergi ke luar negeri terus.
Tapi itu kerja loh, bukannya jadi turis.
Jadi saya kalau beliau pamit kemarin ikut di Bali.
Lalu kapan itu ke Meksiko.
Jadi terus saya bilang gantianlah sama saya.
Saya deh yang jadi anggota ketua DPR.
Kamu yang jadi ketua umum.
Masa saya yang disuruh nongkrong di sini?
Terus keadaannya gonjang ganjing nggak jelas.
Pemilihan Ketua Umum PDIP digelar pada agenda Kongres PDIP.
Kongres PDIP tak digelar pada 2000.
Dan menurut rencana akan diadakan pada 2000.
Lalu apakah ucapan Megawati kepada Puan untuk bertukar posisi sebagai ketum?
Merupakan kode keras Puan akan menjadi penerusnya memimpin PDIP.
Tim Liputan Kompas TV.